Kita berbicara juga terkait lalu lintas, pastinya selain ketertiban dari para pengguna jalan,
Tidak hanya pengguna kendaraan, tetapi juga para pedagang dan juga pejalan kaki ya.
Iya, bagaimana memanfaatkan trotoar yang ada di jalan begitu.
Nah, ini ada ratusan pedagang kaki lima Jalan Jati Baru Tanah Abang, Jakarta.
Yang berunjuk rasa di halaman Ombudsman Jakarta Selatan.
Ya, mereka sempat menggelar lapak di halaman Ombudsman sebagai bentuk protes kepada Ombudsman.
Terhadap kebijakan Pemprov DKI Jakarta.
Ratusan pedagang kaki lima dari Aliansi Pekerja Lapangan Kreatif PKL Jati Baru Tanah Abang.
Berunjuk rasa sambil menggelar dagangannya di halaman gedung Ombudsman Setiabudi, Jakarta Selatan, Selasa siang.
Massa memprotes laporan hasil akhir Ombudsman yang menyebut.
Ada maladministrasi yang dilakukan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Mereka juga menyoroti kasus reklamasi pulau di Teluk Jakarta dan Rumah Sakit Sumber Waras.
Yang dinilai terjadi maladministrasi tapi tidak dipermasalahkan Ombudsman.
Kita Ombudsman memberikan 60 hari itu.
Bagaimana Pemprov melakukan tindak lanjut atas kajian yang dilakukan atau laporan yang dilakukan oleh pihak Ombudsman itu sendiri. Nah, saya
Kami berpendapat sih, ya kalau memang itu PKL itu mau direlokasi.
Beri batas waktu kami hingga Lebaran.
Pihak Ombudsman Perwakilan Jakarta meminta pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Melakukan sejumlah koreksi.
Terkait penataan Jalan Jati Baru.
Ombudsman mengusulkan pembuatan rancangan induk atau grand design kawasan Tanah Abang.
Dan Rencana Induk Penataan PKL untuk menata dan memaksimalkan Pasar Blok G.
Dan membuka kembali untuk umum Jalan Jati Baru sesuai peruntukan.
Mengapa mereka berjualan di sana?
Ini bagian dari upaya pemerintah untuk memberikan ruang kepada mereka untuk mencari mata pencarian.
Namun demikian mereka pada
Intinya juga mau menerima bila mana nanti ada penataan yang dilakukan pemerintah.
Tapi kiranya diberikan ruang.
Ombudsman menetapkan masa transisi untuk mengatasi maladministrasi paling lambat 60 hari.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan juga diminta melibatkan partisipasi semua pemangku kepentingan Tanah Abang.
Sesuai tugas dan fungsinya masing-masing.
Budi Tanjung, Jakarta.